Kemenkominfo akan melakukan pembatasan media sosial jika ditemukan adanya peredaran hoax dan kekerasan saat sidang perdana di Mahkamah Konstitusi Jumat besok.
Kominfo akan melakukan pembatasan media sosial jika ditemukan adanya peredaran hoax dan video kekerasan melebihi jumlah tertentu saat sidang gugatan Pilpres pada Jumat besok di gedung Mahkamah Konstitusi.
Pembatasan ini sendiri bersifat situasional dan Kemenkominfo hingga saat ini masih memantau situasi media sosial dan media online tentang perbincangan publik terkait dugaan Pilpres dengan menggunakan mesin AIS.
Kemenkominfo mulai melakukan pemantauan di media sosial sebelum dan sesudah maupun selama sidang gugatan Pilpres 2019 berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
Juni 2019, Kementerian Kominfo masih terus memantau situasi media sosial dan media online kita.
Perbincangan publik seperti apa terkait dengan gugatan Pilpres yang akan segera disidangkan di Mahkamah Konstitusi.
Kami terus memantau menggunakan mesin AIS yang dimiliki Kementerian Kominfo.
Sampai hari ini situasi masih sangat datar, artinya ada perbincangan terkait dengan proses gugatan, iya.
Tapi belum ada eskalasi hoaks ataupun informasi hasutan yang dapat memprovokasi orang untuk melakukan tindakan kekerasan.
Sampai hari ini tidak.